Ya, Kepala Kepolisian Daerah Jawa Tengah Irjen Pol Riko A. Daniel memastikan terduga pelaku pengeboman pos pantau Polres Sukoharjo masih hidup.
Ya, diketahui terduga pelaku saat ini dalam keadaan kritis dan masih dirawat di rumah sakit.
Riko juga menyatakan tidak ada korban dari pihak kepolisian, khususnya penjaga pos pantau.
Meski demikian, ia bersyukur aksi bom bunuh diri itu tidak menimbulkan korban jiwa dari pihak kepolisian ataupun warga sipil.
Kepala Polda menyampaikan saat ini aparat masih menyelidiki pola aksi pelaku pengeboman.
kepala polda menyampaikan saat ini aparat masih menyelidiki pola aksi pelaku pengeboman